Sekarang saatnya gue ketemu sama si cantik.
Mudah-mudahan Elsa suka tempat ini.
Elsa udah jalan belum ya?
Sa, kamu udah jalan?
Aku udah di jalan kok.
Yaudah, jangan lupa ya.
Restorannya Classic Cook Resto. Ya.
Yaudah, aku tunggu ya.
Tenang, Elsa, tenang.
Lo harus tenang.
Lo akan makan siang dulu sama Nino.
Setelah itu selesai.
Baru lo temuin Ricky ya.
Ricky pasti mau nunggu kalau telat 1 jam 2 jam.
Gue tunggu, Sa.
Sekarang saatnya gue ketemu sama si cantik.
Saya harus tahu Ricky mau ke mana.
Apa dia ada janji ya?
Mau ketemu Mbak Elsa.
Hari.
kenapa kamu kaget ngeliat om

Itu kan omnya Ricky.
Kamu ngapain ke sini?
Om mau bicara sama kamu.
Bisa kita duduk ngopi bareng?
Bukan urusan lo.
Tolong jangan pernah ikut campur urusan pribadi aku.
Kalau Om masih ikut campur.
Aku gak mau ikut om.
Di bawah manajemen Om lagi.
Kamu jangan kurang ajar sama Om.
Om yang ngurusin kamu dari kamu kuliah.
Sementara orang tua kamu di luar kota.
Tapi Om gak berhak ikut campur urusan aku, Om.
Aku pergi dulu.
Oke kelas, pelajaran hari ini sudah selesai.
Kalian sudah boleh pulang.
Keluar. Rena, aku mau tanya deh.
Kalau kamu dari panti asuhan, papa mama kamu papa mama angkat dong.
Terus papa mama kandung kamu ke mana?
Hmm, nggak tahu, Juana.
Ya udah, nggak apa-apa.
Yang penting papa mama kamu yang sekarang sayang kan sama kamu.
Ya udah, aku duluan ya.
Ya Miss Erina dulu.
Miss bantu ya.
Udah selesai kelasnya?
Yaudah kalau gitu kita langsung pulang yuk.
Soalnya Tante Michi mau main ke rumah.
Tante Michi mau ke rumah.
Pulang yuk.
Fotoin, gue kasih ke Andin biar Andin gak stres.
Masalah makam udah selesai.
Berarti tinggal satu lagi.
Gue harus tanya sama temen temennya Roy di Unicorn Band.
Selamat siang, dengan Studio Musik Monokrom, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau bertanya soal jadwal latihan Unicorn Band.
Untuk hari ini di studio.
Bentar ya Pak, saya cek dulu.
Hari ini jam 5 sore Unicorn Band ada jadwal latihan.
Terima kasih banyak infonya. Nanti saya ke sana.
Ternyata Mas Al menepati janjinya.
Untuk ngerapin makamnya Nindi.
Tapi kenapa aku masih belum tenang ya?
ternyata aku masih belum tenang ya
Sampai jumpa.